Informasi pertama di Rumah Pemilu, Saudara Presiden Joko Widodo memperkenalkan Prabowo Subianto sebagai Presiden Indonesia berikutnya di hadapan tamunya di Gala Dinner World Water Forum di Bali Minggu malam.
Jokowi memperkenalkan Prabowo di sela pidato di depan para kepala negara yang hadir. Ketiganya hanya bisa terwujud dengan sebuah kata kunci, yaitu
Saat memperkenalkan Prabowo, Jokowi menggunakan bahasa Inggris. Kolaborasi. Di Indonesia, kolaborasi telah menjadi kunci. Jokowi kemudian kembali menggunakan bahasa Indonesia dalam pidatonya.